Terima kasih Anda masih bersama Reportase Jawa Timur.
Untuk mengantisipasi peredaran narkoba semakin meluas,
Badan Narkotika Nasional beserta Satpol PP Kabupaten Sidoarjo.
Menggelar razia rumah karaoke.
Hasilnya seorang pemandu lagu diamankan karena terindikasi narkoba.
Kedatangan petugas BNN dan kepolisian ini.
Sempat mengejutkan sejumlah pengunjung karaoke.
Di kawasan perumahan Taman Pinang Sidoarjo Selasa malam.
Satu persatu barang bawaan dan identitas para pengunjung diperiksa petugas.
Selain itu, petugas juga meminta seluruh tamu mengikuti tes urin.
Untuk mengetahui apakah ada yang menggunakan narkoba atau tidak.
Hasilnya seorang pemandu lagu diamankan karena terindikasi mengkonsumsi narkoba.
Petugas kemudian mendata dan membawa pemandu lagu tersebut ke markas BNN Sidoarjo.
Razia narkoba ini merupakan buntut dari tertangkapnya pengedar narkoba.
Di sejumlah tempat hiburan malam.
Rencananya polisi akan rutin menggelar razia.
Agar peredaran narkoba tidak semakin luas.